Majelis Ulama Indonesia Sulawesi Selatan mengeluarkan fatwa haram bagi masyarakat untuk memberikan uang pada pengemis jalanan.
MUI memandang para pengemis merupakan eksploitasi pihak tertentu.
Hal ini tertuang dalam Fatwa MUI Sulsel nomor 01 tahun 2021 tentang eksploitasi dan kegiatan mengemis di jalanan hingga ruang publik.
Sekretaris Umum MUI Sulsel Muammar Bakri menyebut bahwa pemerintah punya andil untuk bertanggung jawab, menindak tegas, dan membina pengemis.
Di beberapa termasuk Jakarta itu hanya bagi pemberi, belum ada fatwanya bagi pengemis, belum ada fatwanya bagi yang melakukan tindakan eksploitasi, belum ada kepada pemerintah gitu, sebagai pressure ya, kepada.
Pemerintah untuk lebih serius menangani. Sehingga dalam fatwa ini dikeluarkan wajib hukumnya. Artinya kalau ada satu warga yang melakukan tindakan kegiatan ini.
MUI Sulsel menyarankan bagi yang ingin bersedekah sebaiknya sesuai pada tempatnya, seperti lembaga zakat atau melalui lembaga kemanusiaan yang sudah terverifikasi.
Jauh sebelumnya pada Juli 2013, MUI DKI.
Jakarta sudah lebih dulu mengeluarkan fatwa haram atas segala aktivitas yang mengganggu ketertiban.
Seperti mengemis, berdagang asongan, mengelap mobil, atau memberi uang di jalan raya.
Hal ini sejalan dengan Peraturan Daerah Nomor 8 Tahun 2008 tentang Ketertiban Umum.
Tim Liputan CNN Indonesia.